Setelah Menteri BUMN Erick Thohir mengumumkan pemecatan Direktur Utama Garuda,
Lobi Kementerian BUMN dibanjiri karangan bunga.
Karangan bunga ini dikirim sebagai wujud apresiasi kebijakan Erick Thohir.
Mencopot dirut bermasalah.
Dikutip dari detik.com, hingga Jumat siang ada 7 karangan bunga yang dipasang.
Karangan bunga ini dikirimkan oleh Ikatan Awak Kabin Garuda Indonesia.
Yayasan Awak Kabin Indonesia, dan keluarga karyawan Garuda Indonesia.
Semua karangan bunga yang dikirimkan bertuliskan kritik atas kepemimpinan Ari Askhara.
Sekaligus mengapresiasi langkah yang diambil oleh Kementerian BUMN.
Dan Kementerian Keuangan pada Kamis sore kemarin.